Kata Taslim, kemarin ada Kang Idris ke sini.
Mau ketemu Akang.
Kata Kang Mus udah.
Berarti sayang terlambat atuh.
Kalau Ce Edo makan yang gak banyak.
Kok bisa gemuk kayak gini?
Apa yang gak tahu?
Ih, beneran Jessie.
Kang Mus nggak kelihatan.
Mau saya bangunin bilang disuruh Ujang.
Ada apa, Om?
Jangan panggil om atuh.
Kan kemarin juga udah saya bilang.
Panggil Johnny aja.
Nggak mau ah.
Apa tuh ya?
Tapi jangan om.
Memangnya kenapa kalau Om?
Sebetulnya itu bagus.
Meskipun patut untuk dibanggakan.
Pencapaian duet kalian berdua.
Arman Deden harus lebih ditingkatkan.
Jangan cuma tiga dompet per hari.
Aduh, kenapa kamu masih manggil saya Om?
Karena kamu mengecewakan.
Bersolo karir itu jangan dijadikan sebagai alasan untuk gagal.
Minimal sedompet dua dompet kamu harus dapat.
Ya udah, kalau kamu masih kekeh mau manggil saya Om.
Terserah kamu aja.
Sekarang waktunya kalian beroperasi.
Jangan membuang-buang waktu.
Seperti pepatah yang mengatakan.
Waktu adalah dompet dan di dalam dompet semoga ada uangnya.
Hari ini ada rencana mau pergi ke mana?
Mau ke pasar baru.
Mau belanja apa?
Mau belanja kain.
Buat bikin kerudung.
Perlu saya kawal?
Tapi kalau ada apa-apa.
Si Ujang ke pasar.
Di dalam masih rame.
Sekarang kan baru juga jam berapa?
Jam 10 lebih.
Dan seperti pingsan.
Kamu manggilnya salah.
Biasa we atuh, nggak usah galak-galak.
Biasa we atuh, jangan cemberut gitu.
Esi nggak boleh tahu.
Masa Esi nggak boleh tahu Akang ke mana?
Sebenarnya ada apa?
Kamu kan udah tahu.
Tapi pan belum jelas.
Semakin kamu tahu.
Semakin kamu mau tahu.
ada siapa saja
kamu reda tuh
Mau tahu aja.
Mus di rumah? Iya.
kang mus di rumah
Ada Kang Idris.
Titip pesen, katanya mau ketemu sama Kang Mus.
Kata Taslim, kemarin ada Kang Idris ke sini.
Mau ketemu Akang.
Kata Kang Mus udah.
Berarti sayang terlambat atuh.
Kalau Ce Edo makan yang gak banyak.
Kok bisa gemuk kayak gini?
Ih, beneran Cesi.
Mandi.

Takutnya saya dikira menghambat rezeki orang, Mas Bro.
Enggak, saya tahu itu peraturan di sini, Kang Bro.
Sudah aman terkendali?
Mudah-mudahan Nana juga berhasil.
Garut.
Saya ke rumah Kang Gobang dulu.
Garut, Garut, Garut.
Saya ke rumah Kang Gobang dulu.